Ratusan pelari mancanegara Minggu pagi beradu kecepatan dalam event Trail Hill Run.
Atau lari lintas pegunungan di Kabupaten Situbondo.
Beratnya medan dan jalur yang ekstrim membuat sejumlah pelari nasional dan lokal bertumbangan di garis finish.
Puluhan pelari dari mancanegara maupun nasional Minggu pagi.
Beradu kekuatan di ajang Trail Hill Run atau lari lintas alam di Kabupaten Situbondo.
Begitu bendera dikibarkan, seluruh peserta pun langsung memacu langkah mereka secepat mungkin.
Sorak-sorai penonton pun mengikuti start para pelari yang menaklukkan lari lintas alam berjarak 25 km ini.
Kondisi medan yang menanjak dan berbatu serta disertai debu.
Membuat pelari lokal kewalahan hingga banyak yang pingsan.
Dan.
Harus mendapat perawatan.
Meski demikian, rute ini akhirnya ditaklukkan oleh sejumlah pelari dari Kenya, Afrika.
Yang mampu mengalahkan pelari nasional dalam waktu 1 jam 20 menit.
Selain memberikan medan baru bagi olahraga lari lintas alam,
Event ini sengaja digelar untuk menyemarakan gelaran Asian Games.
2018. Kita ingin memperlihatkan ke masyarakat luar bahwa Situbondo itu ada spot-spot yang bagus.
Khususnya untuk menambah informasi berkaitan dengan kunjungan wisata.
Meski sukses digelar, sejumlah pelari lokal mengeluhkan rute yang digunakan.
Tidak berstandar internasional karena memiliki sejumlah kekurangan.